Harus tenang karena sebenarnya sampai detik ini itu belum ada rahasia negara yang bocor.
Kita terus menyelidiki karena sampai sekarang ini memang gambaran-gambaran pelakunya.
Sudah teridentifikasi dengan baik oleh BIN dan Polri, tetapi belum bisa diumumkan.
Nah, saudara, kita membuat satgas.
Untuk lebih berhati-hati karena dua hal.
Pertama, peristiwa ini mengingatkan kita agar kita memang membangun sistem yang lebih canggih.
Lalu yang kedua, dalam sebulan ke depan kira-kira itu akan ada pengundangan.
Undang-Undang Perlindungan Data Pribadi, Undang-Undang PDP yang sudah disahkan di DPR.
Di tingkat satu.
Berarti tinggal tingkat dua itu pengesahan di paripurna, tidak akan ada pembahasan substansi.
Itu memang juga memuat arahan agar ada satu tim yang bekerja untuk keamanan cyber.